Danau Toba, keindahan alam destinasi super prioritas ini bisa kita nikmati dari tempat wisata di ketinggian.
Tak hanya itu, beragam aktivitas juga dapat kita lakukan di sini.
Mulai dari wisata berpetualang hingga berwisata kuliner.
Jadi, nggak perlu keluar negeri, cukup di Indonesia aja.
Karena negeri kita ini punya segalanya.
Mulai dari wisata berpetualang hingga berwisata kuliner.
Pagi ini, saya sedang menikmati keindahan alam di Kaldera sambil ditemani secangkir kopi.
Dari sini, saya dapat melihat Pulau Samosir yang berada di seberang danau.
Berlibur ke kawasan Toba tidak lengkap rasanya jika tidak mencicipi kopi khas Toba dengan ditemani pemandangan Danau Toba.
Dan sekarang saya akan mencicipi tempat-tempat ngopi yang ada di kawasan Danau Toba.
Danau Toba tidak hanya terkenal memiliki destinasi wisata menakjubkan.
Toba juga memiliki potensi kopi lokal yang berkualitas baik.
Sebut saja kopi Arabica Lintong, Arabica Siborongborong, Sidikalang, atau Robusta Parsoburan.
Kopi-kopi tersebut tumbuh subur dengan kualitas baik di sekitar kawasan Danau Toba dengan ketinggian 1000 sampai 1400 meter di atas permukaan laut.
Kopi Arabica Lintong banyak ditemukan di kawasan Lintong Nihuta, Kabupaten Humbang Hasundutan.
Salah satu yang spesial adalah kopi arabica.
Varietas onan ganjang.
Dari setiap daerah itu ya mungkin ada rasa macam-macam ya.
Ada rasa buah, ada rasa bunga.
Kalau yang spesial dari kita ada rasa melatinya.
Jadi kita bikin ya yang Onan itu spesial.
Tempat ngopi pertama yang akan saya cicipi adalah kedai kopi tradisional Partungkoan yang berada di Balige, Kabupaten Toba Samosir.
Tidak lupa, sebelum memasuki kedai kopi ini, saya harus mengikuti protokol kesehatan yang diterapkan.
Mencuci tangan, menjaga jarak, dan menggunakan masker.
Kopinya ini kami beli dari petani, dari persuburan.
Terus kami mengelola.
Olah sendiri secara tradisional, secara yang nggak digiling.
Bukan kita nggak dari gas gitu.
Pakai kayu, cara memasaknya pakai kayu.
kedai kopi legendaris ini sudah ada sejak seribu sembilan ratus sembilan puluh
Dengan menyuguhkan kopi robusta.
Minum kopi Robusta di Balige.
Sangat pasti di pagi hari sebelum beraktivitas.
Dari Balige, saya melanjutkan wisata kopi ini ke kawasan Siborongborong, Kabupaten Tapanuli Utara.
Dari Balige sekitar 30 menit perjalanan ke sini.
Saya tiba di kedai kopi Piltik.
Kedai kopi modern ini berada di dataran tinggi Siborong-borong.
Dengan pemandangan persawahan di sekitarnya.
Tidak lupa, protokol kesehatan 3M harus selalu saya terapkan saat memasuki kedai ini.
satu orang saja
Satu orang aja. Bapak, ini menunya.
Ya, jadi kopi lokal ya asal Danau Toba khususnya dari Siborong-borong.
Itu adalah Arabica varietas Sigarar Utang.
Yang ditanam di berbagai tempat di sini oleh petani-petani lokal.
Oh, tentu banyak ciri khasnya.
Wangi dan aftertaste-nya panjang.
Ya, dan rasanya itu kaya sekali.
Ada fruity ya, terus kemudian ada rasa apa namanya karamelnya.
Ya, jadi unik sekali.
Tidak hanya menyajikan, kita juga dapat melihat.
Dan atraksi manual brewing dalam menyajikan kopi.
Adanya pemandangan persawahan.
Melengkapi kenikmatan ngopi saya di sini.
Permisi, Bapak. Oh. Ini pesanannya.
Oke, terima kasih ya.
Terima kasih. Ya.
Kopi yang saya pesan ini adalah Peaberry V60.
Yang memiliki rasa manis.
Asam namun tidak terlalu pahit.
Dan ada unsur rempah-rempah dan karamel.
Tentunya menikmati kopi di sore hari.
Dengan udara dingin sekitar Danau Toba.
Berwisata ke Danau Toba.
Sudah tidak perlu khawatir meski pandemi COVID-19 masih melanda.
Tetap menerapkan protokol kesehatan, cleanliness.
Yang telah ditetapkan Kementerian Pariwisata dan Ekonomi Kreatif.
Rizky Renardi, Angga Cita Kesuma.
Danau Toba, Sumatera Utara.